Ketua DPR RI Puan Maharani diangkat menjadi warga kehormatan Korps Marinir TNI Angkatan Laut.
Di Pulau Damar Besar atau Pulau Edam, Kepulauan Seribu pada Selasa kemarin.
Puan menjadi Ketua DPR RI dan perempuan pertama yang mendapat anugerah sebagai warga kehormatan Marinir.
Puan Maharani bersama Panglima TNI yang didampingi Komandan Korps Marinir Mayjen TNI Widodo Dwi Purwanto.
Beserta pejabat lain berangkat ke Pulau Damar dari Dermaga Komando Lintas Laut Militer Tanjung Priok, Jakarta Utara, Selasa pagi.
Mereka menuju Pulau Damar dengan menaiki KRI Parang 6.
Tiba di Pulau Damar, simulasi operasi serangan udara langsung dan pertempuran jarak dekat.
Dilakukan oleh pasukan marinir.
Puan mendapat briefing dari Komandan Detasemen Jala Mengkara, Kolonel Marinir Samson Sitohang.
Yang memimpin simulasi penyerbuan musuh.
Usai briefing, Puan bersama pasukan marinir masuk ke kawasan hutan.
Yang menjadi salah satu area latihan tempur TNI Angkatan Laut.
Puan melakukan penembakan dengan peluru tajam sebagai simulasi menjatuhkan musuh.

Perempuan pertama yang menjabat sebagai Ketua DPR RI.
Juga melakukan simulasi peledakan posisi musuh dengan memencet detonator bom.
Upacara pembaretan untuk Puan sebagai warga kehormatan marinir dilakukan usai simulasi penyerbuan musuh.
Panglima TNI Laksamana Yudo bertindak sebagai inspektur upacara.
Serta Darkormar Mayjen Widodo menjadi komandan upacara.
Prosesi pemberian penghargaan sebagai warga kehormatan marinir dilakukan di bibir pantai Pulau Damar.
Puan menerima brevet warga kehormatan marinir di atas tank amfibi.
Baru pertama kali Ketua DPR RI dan perempuan satu-satunya yang menjadi warga kehormatan.
Ini merupakan satu kebanggaan dan tentu saja tantangan bagi saya.
Bahwa sebagai warga kehormatan Korps Marinir, saya harus ikut mendukung.
apa yang dilakukan
Apa yang dilakukan oleh marinir ke depan, bagaimana menjaga kedaulatan.
Keamanan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Puan Maharani yakin Korps Marinir akan semakin maju dan lebih baik ke depan.
Ia memastikan DPR RI akan senantiasa memberi dukungan terbaik bagi TNI.
Termasuk untuk Korps Marinir.
Sementara itu, Panglima TNI menyatakan pengangkatan warga kehormatan marinir.
Merupakan penghargaan terhadap tokoh yang dianggap berjasa untuk bangsa dan negara.
Puan sendiri merupakan warga kehormatan Marinir ke-40.
Jadi saya tekankan tadi bahwa ini atas jasa-jasa dan sumbangsih beliau dalam ikut memajukan.
Ya, khususnya TNI, terkhusus lagi TNI Angkatan Laut yang di dalam ada Korps Marinir.
Usai upacara pembaretan warga kehormatan.
puan diangkat oleh sejumlah prajurit
Diangkat oleh sejumlah prajurit marinir dengan digendong di atas pundak.
Hal itu sebagai tanda bahwa Puan Maharani telah menjadi bagian dari keluarga Marinir.
Puan bersama tokoh lainnya kemudian melihat demonstrasi rubber duck operation.
Dari pantai mereka juga menonton demo infiltrasi udara.
Dan demo terjun bebas prajurit marinir dari atas pesawat.